Tidak. Jangan sekarang.
Sedulurku Sunan Kalijaga.
Datang di saat yang tepat.
Ada sesuatu yang hendak aku sampaikan kepada kamu.
Apakah itu berkaitan dengan
Prajurit-prajurit aneh yang tengah mencari.
Kamu tidak apa-apa?
Sakit, Kanjeng.
Ini adalah waktu yang tidak tepat untuk meladeni.
Waktu yang tidak tepat untuk membinasakan.
Si Bulus jelek. Oh iya benar. Ayo kita.

Terima kasih, Kanjeng Sunan.
Berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Salah.
Kamu sudah berjuang dengan hebat.
Kamu istirahat dulu di sini ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa yang sedulurku ketahui?
Tentang prajurit aneh yang sedang mencari.
Aku telah mendapatkan petunjuk.
Ini adalah perbuatan Kalawangsa.
Apa aku tidak salah dengar?
Kalawangsa yang dulu pernah dikalahkan oleh Syekh Subakir.
Kamu tidak salah dengar, sedulur.
Kita harus bergerak cepat.
Sebelum semuanya terlambat.
Dan sebelum Kalawangsa mendapatkan kembali kekuatan yang jauh lebih besar.
Kalau sampai kita bertemu dengan prajurit-prajurit itu.
Mereka sudah menyebar.
Sedulurku, bagaimana kabar Jaka Tingkir?
Kamu harus pergi ke padepokan seorang diri.
Ini aku berikan petunjuk arah.
Di sanalah kitab Al-Hikmah berada.
Jaka Tingkir tengah sendirian tanpa penjagaan.
Semoga saja tidak terjadi apa-apa karena kekuatan Nogowungunya bisa saja keluar kapan saja.
Ada apa sedulurku?
Aku harus segera menemui Jaka Tingkir.
Karena aku sudah berjanji kepada Nyi Ageng Tingkir untuk selalu menjaganya.

untuk selalu menjaganya
Telah menerima panggilan dari Sultan Trenggono.
Aku akan mengirim pasukan-pasukan khusus untuk mengatasi para prajurit aneh itu.
Juga mengatasi semua kekacauan ini.
Iya, sedulurku. Setelah ini kita bicara lagi tentang bagaimana caranya mengalahkan Kalawangsa.
Aku pergi dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu tidak apa-apa, Jaka.
Terima kasih Nisanak karena telah menolongku lagi.
Aku memberikan itu untuk bekal perjalananmu, Jaka.
Agar kamu bisa membeli makanan dengan uang itu.
Percayalah, aku akan selalu mengawasimu.
Dan akan selalu menolongmu di saat genting.
Kisanak ini sebenarnya siapa?
Kenapa Nisanak tidak memperkenalkan diri?
Lalu perihal orang tua kandungku.
Bukankah Nisanak tahu kebenarannya?
Aku pasti akan memberitahumu di waktu yang tepat nanti.
Tunggu.